Menteri Agraria dan Tata Ruang serta Kepala Badan Pertanahan Nasional Agus Harimurti Yudhoyono
Meninjau lokasi relokasi bagi warga terdampak erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Kedatangan AHY untuk memastikan status dari tanah yang akan digunakan sebagai lokasi relokasi.
Dalam kunjungan kerjanya di Desa Modisi, Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan,
AHY meninjau lokasi persiapan relokasi warga.
Lahan itu disiapkan pemerintah Kabupaten Bolaang Mongondow Selatan.
Di mana AHY pun ingin mengonfirmasi apakah lahan itu tidak bermasalah ataupun terlibat dalam sengketa.
Nantinya di lokasi yang baru akan dibangun rumah untuk 301 kepala keluarga yang terdampak erupsi Gunung Ruang.
Saya langsung di lapangan kali ini untuk cek secara langsung statusnya seperti apa.
Dan alhamdulillah tadi Pak Bupati dan
Teman-teman yang lain menyampaikan bahwa secara umum lahan ini tidak ada masalah.
Tidak ada sengketa milik warga.
Kebetulan milik kepala desa yang dengan kerelaannya akan menjual ini kepada pemerintah provinsi.
Jadi ada 301 KK yang saat ini sedang dipersiapkan untuk relokasi ke lokasi ini.